Kamu harus hati-hati, jaga cincin itu baik-baik, jangan sampai hilang.
Mah, aku lagi kerja. Jangan bahas cincin terus.
Mama, mama. Dari kemarin bahasnya cincin terus.
Lama kamu berpikir kalau aku pelakunya, kamu gak akan bisa maafin aku, Mas. Kamu akan selalu terbayang-bayang kenyataan kalau aku bunuh adik kamu. Selamanya pernikahan kita akan selalu dibayangin dendam kamu, Mas.
Ada apa ya, Pak?
Maaf Bu, kayaknya kampus Pelita Nusa kelewat.
Tadi saya nggak lihat putarannya. Gimana, Bu?
Ya udah gak apa-apa, saya turun di sini aja ya.
Sorry, sorry, sorry, sorry, sorry, kertas saya.
Kak Rafael? Bener ya? Iya, iya bener, Kak. Wah, nggak nyangka udah lama banget ya. Bukannya aku dengar.
Kakak itu ya lagi ada di Korea ya? Dapat S2 kan terus kerja di sana? Iya dong, tapi sekarang gue udah
Balik ke sini. Terus ngapain Kak ke sini? Oh, biasa abis parkir mobil. Sekarang kan jadi kang parkir.
Serius, Kak. Iya, ya, oke. Sekarang gue ngajar di sini. Kalau lo ngapain? Ngajar di sini? Iya. Sama, aku juga ngajar di sini, Kak.
Beneran nih? Ya benar lah, Kak. Oh my God. Aduh, aduh, aduh, aduh. Ini hari terapes gue deh. Ingat nggak? Dulu lo sering
Ngerepotin gue. Dan sekarang ini lo bakal ngerepotin gue lagi pastinya, iya kan? Aku ngerepotin dari
Mana ya? Coba diingat lagi ya.
Dulu pas aku masih jadi sekretaris, kamu yang selalu ngerepotin aku. Ingat gak? Aku dikasih.
Tugas banyak banget, disuruh nulis segunung. Ingat nggak? Sampai skripsi aku aja sampai terbengkalai.
Loh. Nggak ingat. Sok lupa ya. Udah Kak, aku mau masuk dulu ya. Oh iya, gue bantuin ya. Makasih.
Oh ya Kak, kamu kok bisa ngajar di sini? Pertanyaan yang sama buat lo. Lo kenapa? Ya karena dulu aku
Pernah magang di sini, tapi Andin? Ya, bentar ya, Kak, aku ke sana dulu. Yaudah, gue juga mau ke ruang dosen.
Ngapain kamu ke sini? Aku boleh nanya nggak? Itu
Siapa kok kayaknya kamu akrab banget sih? Oh dia.
Senior aku dan sekarang dia ngajar di sini. Oh, I see.
Kamu sendiri ngapain? Sebenarnya aku ke sini pengen minta maaf sama kamu, Ndin. Aku minta
Maaf kalau aku udah ikutan nyembunyiin kalau Roy itu adalah adiknya Al. Sudahlah, sudah terjadi juga kan? Gak perlu disesali. Ya, tapi sebenarnya kemarin aku coba telepon.
Ke HP kamu tapi nggak aktif ya? Iya, handphone aku lagi nggak aktif. Oke. Kenapa emangnya? Jadi gini, Din. Aku nih kebetulan diundang ulang tahun sama temenku dan rencana.
Kamu datang, tapi ya apa kamu bisa? Kenapa harus aku ya? Karena sebenarnya aku nggak terbiasa sih datang ke.
Pesta-pesta kayak gitu.
Ya kan kamu tahu sendiri, Din. Aku ini kan lama banget kuliah.
Di luar negeri dan emang aku nggak punya banyak temen.
Di sini. Jadi untuk sekarang memang.
Cuman kamu yang lagi deket sama aku.
Gimana? Kamu bisa nggak temenin aku?
Ya bingung sih Michi, karena aku.
Gak terbiasa sebenarnya. Bentar aja kok, boleh ya?
Aku janji gak lama. Yang penting kita nongolin muka aja.
Aku gak enak kalau nggak datang. Please.
Ya udah deh, aku temenin ya. Bener?
Thank you ya, Andin. Ya udah kalau gitu kita ketemu di
Cafe Pandora jam 7 malam, oke?
Yaudah, aku ngajar dulu ya, aku duluan ya. Oke, silakan. Bye, Michi. Bye. Yes.
Aku ya, Ndin. Aku terpaksa bohong sama kamu.
Karena hanya dengan cara ini aku bisa berusaha.
Bantu Tante Rosa buat persatukan kamu dengan Al lagi.
Sama-sama. Saya standby di sini ya, Bu.
Selamat siang, Ren. Mama cuma mau ingetin kamu.
Jangan lupa cincinnya dikasih ke Mbak Kim yo.
Cincin mulu yang dibahas.
Kamu harus hati-hati, jaga cincin itu baik-baik.
Mah, aku lagi kerja. Jangan bahas cincin terus.
Mama, mama. Dari kemarin bahasnya cincin terus.
tidak ada kemungkinan
Cincinnya mana ya?
Gak
Taruh di sini.
Ya, jatuh di mana ya?
Udah selesai di rumah sakit?
Tadi di rumah sakit mama ketemu Karina.
Padahal kan setahu mama kamu sudah tutupi kasus kematian Roy rapat-rapat dari media kan?
Gak ada yang tahu kan?
Dari mana dia tahu?
Kalau pembicaraan ini diterusin, Mama pasti akan tahu kalau Nino itu mantan suaminya Andin.
Dan mereka cerai ketika Andin dipenjara karena pembunuhan Roy.
Ya juga ya. Berarti Andin juga tahu dong.
Soal ini.
Andin ngelayat Roy nggak waktu itu?